Video sejumlah warga menandu jenazah menggunakan kain sarung dan bambu.
Melewati Jalan Trans Sulawesi Kabupaten Polewali Mandar viral di media sosial diketahui terjadi pada Minggu sore.
Dalam rekaman tersebut juga terdengar suara seorang wanita.
Yang meluapkan kekesalannya lantaran merasa tidak mendapat perhatian dari petugas puskesmas.
Saat dikonfirmasi Senin siang, pihak keluarga mengaku terpaksa memikul jenazah Darwis.
Dari Puskesmas Campalagian menuju rumah duka.
Lantaran pihak puskesmas enggan meminjamkan mobil ambulans.
Kepada pihak keluarga, pihak puskesmas mengaku mobil ambulans yang tersedia hanya diperuntukkan merujuk pasien.
Bukan untuk membawa jenazah.
Pihak keluarga mengaku kecewa atas pelayanan petugas puskesmas.
Yang dituding tidak memiliki rasa kemanusiaan.
Kepada pihak puskesmas, tolong bantu saya.
Anu, kan ada di ambulans Polewali, juga Katumbangang, ambulansnya Katumbangang. Masa tidak ada nomor HP-nya di situ kau pegang?
Hanya dia bilang tidak ada nomornya di sini, semua tidak ada nomornya.
Pihak puskesmas mengaku mobil ambulans yang tersedia saat itu.
Sedang dipersiapkan untuk merujuk pasien lain yang kondisinya sedang gawat.
Hanya saja keluarga pasien dianggap tidak sabar menunggu.
Karena itu waktu kemarin tidak tersedia di sekitar Campalagian.
Seperti itu. Kemudian perawatnya infokan ke keluarga pasien.
Tunggu miki, sabar miki dulu.
Sambil kita cari juga ini telepon hubungi mobil ambulans.
Religi ini yang lain, kalau ada yang bisa dihubungi.
Tapi sambil kita juga cari mobil, cari ki mobil sendiri.
Seperti itu. Kemudian mungkin keluarga pasien.
Agar kejadian serupa tidak terulang kembali.
Pihak puskesmas berharap dukungan pemerintah untuk menambah mobil ambulans.
Sebabnya Puskesmas Campalagian hanya memiliki satu mobil ambulans untuk merujuk pasien.
Sementara satu mobil lainnya yang diperuntukkan untuk membawa jenazah.
Sudah lama dalam kondisi rusak parah.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.